Jadi pelajaran yang kami dapat dari sini adalah ketika harga berbeda melawan pasar segitu tinggi.
Dengan permohonan maaf, Kementerian Perdagangan tidak dapat mengontrol.
Karena ini sifat manusia yang rakus dan jahat.
Inilah permintaan maaf Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi dalam rapat kerja dengan Komisi 6 DPR RI Kamis siang.
Ia mengaku belum sanggup mengontrol ketersediaan minyak goreng hingga menyebabkan kelangkaan minyak di pasaran.
Lutfi juga menjelaskan, penyebab kelangkaan minyak goreng di masyarakat adalah perbedaan harga minyak goreng di dalam dan luar negeri yang sangat tinggi.
Dimanfaatkan sejumlah pihak yang dia sebut sebagai mafia dan spekulan minyak goreng untuk mengeruk keuntungan.
Keanehan juga muncul pasca pencabutan harga eceran tertinggi.
Ketersediaan minyak goreng kemasan di toko retail tiba-tiba melimpah dalam tempo satu hari.
Kondisi ini jangka, mengingat waktu distribusi dari produsen sampai ke retail seharusnya membutuhkan waktu tidak sebentar.
Berarti kan ada informasi dari orang dalam kapan HET ini akan dicabut momentumnya.
Yang kedua adalah jelang Ramadan.
Karena pasti harga minyak gorengnya kalau dilepas ke pasar akan liar.
Bahkan bisa lebih di atas 23.000 ya.
Masalah selanjutnya yang muncul pasca pencabutan HET adalah perbedaan harga yang mencolok antara minyak goreng kemasan dan minyak goreng curah berpotensi memunculkan minyak goreng kemasan siluman.
Ini merupakan permainan oknum yang mencari untung dengan cara mengemas minyak goreng curah subsidi seharga Rp14.000 per liter dan menjual kembali ke masyarakat dengan harga lebih dari Rp20.000 per liter.
Pemerintah harus segera merilis merek-merek minyak goreng yang selama ini memang benar-benar minyak goreng kemasan yang sudah ada lama.
Jangan sampai rilis nama merek-merek minyak goreng kemasan ini apa tujuannya? Untuk membedakan mana minyak goreng kemasan yang sudah ada lama dan mana minyak goreng kemasan siluman yang baru muncul 1-2 hari belakangan.
Usulan selanjutnya yaitu.
Subsidi minyak goreng sebaiknya dilakukan melalui bantuan langsung tunai Kemensos agar tepat sasaran.
Subsidi minyak goreng curah yang selama ini dilakukan justru malah rawan pengoplosan.